Merupakan pelabuhan penting yang menghubungkan Pulau Jawa dan Pulau Sumatera.
Kini, Pelabuhan Merak terbagi menjadi dua.
Dermaga untuk kapal reguler dan dermaga eksekutif untuk kapal ekspres.
Dermaga untuk kapal reguler yang banyak dikelola pihak swasta memang lebih sederhana.
Hanya tersedia jembatan khusus bagi penumpang pejalan kaki dan jalur khusus kendaraan bermotor.
Sebaliknya, dermaga eksekutif khusus pengguna kapal ekspres terlihat megah.
Dermaga yang dibangun pada 2018 ini terlihat seperti bandar udara.
Kedua dermaga ini melayani penyeberangan bagi calon penumpang pejalan kaki maupun yang menggunakan kendaraan bermotor.
Untuk calon penumpang pejalan kaki dikenakan biaya sebesar Rp19.500.
Baik dewasa maupun anak-anak untuk kelas reguler.
Sedangkan kelas ekspres hanya orang dewasa yang harus membayar tiket seharga Rp65.000.
Bagi calon penumpang yang menggunakan sepeda motor dikenakan biaya Rp116.000.
Rupiah per kendaraan untuk kelas reguler.
Dan Rp150.000 per kendaraan untuk kelas ekspres.
Calon penumpang dengan kendaraan bermotor roda 4 pun dikenai biaya perkendaraan.

Dan Rp588.000 untuk kelas ekspres.
Semua tiket feri dapat dibeli secara daring, baik melalui website ataupun melalui aplikasi.
Suasananya benar-benar seperti sebuah mall.
Yang memang dirancang khusus untuk para calon penumpang menunggu dengan nyaman kapal-kapal mereka.
Sebelum mereka naik ke kapal-kapal feri mereka untuk menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
Namun seperti yang kita lihat, meskipun sudah didesain seperti mall,
Tapi masih banyak tenan-tenan yang kosong belum dibuka.
Dan sepertinya masih belum banyak juga penumpang yang menggunakan dermaga.
Eksekutif pada hari ini.
Sebagian penumpang menyayangkan banyaknya gerai yang masih belum buka di dermaga eksekutif.
Meski suasana di dermaga tersebut cukup nyaman.
Nah, itu jadi mau nyari makannya susah.
Iya, karena nggak ada pilihan lain kan, cuma ada yang buka roti O doang.
Ini kalau alasan sih saya untuk hiburannya nongkrong-nongkrong, lihat-lihat kapal gitu.
Enggak ya harus nutup.
Lagi pas libur kerja kita ke sini nongkrong lihat-lihat kapal aja.
Jelang masa mudik Lebaran tahun ini,
Sejumlah penumpang berharap semakin banyak gerai-gerai yang dibuka.
Untuk lebih menghidupkan suasana dan memenuhi kebutuhan para pemudik. Tim Liputan.